Seorang remaja asal Denpasar, Bali menjadi jemaah calon haji termuda yang akan berangkat dari Provinsi Bali.
Remaja berusia 19 tahun ini akan berangkat bersama kedua orang tua dan neneknya pada kloter haji 61.
Rizal Firmansyah merupakan jemaah calon haji termuda asal Denpasar, Bali.
Remaja 19 tahun ini merupakan anak dari pasangan Hoirun Ubaidillah dan Fitriah.
Pada tahun ini, ia berkesempatan berangkat ke Tanah Suci untuk menunaikan rukun Islam kelima bersama orang tuanya.
Remaja yang sehari-harinya membantu usaha orang tua membungkus dan berjualan makanan ringan ini mengaku senang dan bersyukur bisa berangkat haji.
Ia juga mengaku telah melakukan persiapan sebelum berangkat nanti pada 4 Agustus mendatang.
Kerjanya ya di rumah, cuma bantuin orang tua aja sekarang.
Bantuin apa itu?
Bantuin ya orang tua, alhamdulillah punya usaha.
Snack, packing-packing makanan kacang seperti itu.
Ya, alhamdulillah senang sih bisa berangkat ke Tanah Suci bersama kedua orang tua dan nenek saya.
Ya, mudah-mudahan menjadi ke depannya yang lebih baik lagi.
Orang tua Rizal juga bersyukur bisa memberangkatkan putranya berhaji.
Sebelumnya orang tua Rizal mendaftarkan Rizal saat berusia 14 tahun dan bisa berangkat pada 5 tahun berikutnya.
Dari kecil dididik oleh orang tua.
Bila kita mampu disuruh untuk melakukan rukun Islam yang kelima.
Nah, saya berpikir selagi saya diberi kesempatan sama Allah.
Ada rezeki lebih, ya saya akan jalankan amanah orang tua saya.
Rizal sendiri saya daftarkan umur 14 14 tahun. 14 tahun.
Sudah diajarin sebelumnya, Pak?
Iya, insya Allah. Kebetulan kita kesehariannya juga tidak lepas dari kewajiban orang Muslim.
Menjalankan kewajiban sholat lima waktu ya seperti itu.
Jadi sudah insya Allah sudah ada pembekalan-pembekalan.
Rizal bersama empat anggota keluarganya ini akan berangkat dari kloter Haji 61.
Dan akan bertolak dari Bali menuju embarkasi Surabaya pada 4 Agustus mendatang.